Indonesia menjadi tuan rumah untuk International Hybrid Event Global Tourism Forum yang digelar.
Di Jakarta selama tanggal 15 hingga 16 September 2021. Melalui acara ini, pemerintah berharap bisa
Membantu pemulihan sektor wisata yang anjlok dalam 2 tahun terakhir karena pandemi. Selain
Itu, acara ini dianggap bisa menjadi awal persiapan Indonesia untuk kembali menerima.
Wisatawan mancanegara. Pemerintah meyakini setelah uji coba pembukaan 20 tempat wisata
Di Indonesia serta perkembangan kasus COVID-19 di tanah air, sektor pariwisata bisa membaik secara
Perlahan. Prakondisi utama adalah pengendalian COVID. Jadi pengendalian COVID ini sudah sekarang.
Menunjukkan indikasi yang baik, ini harus kita pertahankan. Yang kedua adalah bagaimana.
Prakondisi ini tetap kita.
Pertahankan dan semakin membaik. Yang kedua adalah kesiapan daripada industri, termasuk pemangku.
Kepentingan untuk secara end to end menerapkan protokol kesehatan secara ketat dan disiplin.
Sandiaga menambahkan, pemerintah akan tetap fokus pada kampanye wisata di Indonesia aja.
Hingga pengendalian pertumbuhan kasus corona bisa semakin membaik. Menurut Presiden World Tourism Forum, Bulut Bagci, Indonesia termasuk
Negara yang siap menerima wisatawan asing pada masa endemi mendatang. Oleh karena itu, Indonesia dipilih.

Adapun Global Tourism Forum merupakan event yang mengundang pimpinan tertinggi berbagai negara.
Untuk menjalin kerjasama dalam pertukaran informasi dan memperkuat jaringan kesempatan bisnis dan investasi.
Di bidang pariwisata sejak tahun 2000.
Pada kesempatan ini, pemerintah Indonesia menaruh harapan besar.
Karena diyakini mampu mendorong pemulihan sektor pariwisata yang menyumbang hampir separuh dari produk domestik bruto.
Atau PDB, di mana PDB ini merupakan indikator pertumbuhan perekonomian suatu negara. Noras Pasia.